Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka memberi sinyal porsi menteri di kabinet pemerintahan Prabowo Gibran akan lebih banyak di kalangan profesional.
Gibran Rakabuming Raka menyebut jika komposisi kabinet yang akan membantu pemerintahan Prabowo Gibran akan banyak diisi dari profesional.
Hanya saja selanjutnya Gibran mengatakan soal porsi jabatan dan nama semua akan disampaikan oleh Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Ya, banyak profesional. Nanti ya, kalau urusan kabinet nanti. Dan itu keputusannya sekali lagi di Pak Presiden terpilih ya.
Termasuk semua parpol sudah mengajukan nama-nama terbaiknya, Mas.
Injih, sekali lagi nanti keputusannya di Pak Prabowo selaku Pak Presiden terpilih.